Enggak, Ibu gak apa-apa kok.
Bu, kalau ada masalah tuh cerita sama El.
Ini bukan pertama kali loh.
Enggak, Ibu gak kenapa-napa kok, El.
Cuma perasaan kamu aja kali.
Aku harus bisa menutupi kesedihan aku di depan El.
Itu rumah sakit.
Badan nenek sakit-sakit semua.
Gak apa-apa, intinya nenek udah sadar kan, udah better kali.
Ada keluarga nenek yang bisa kita hubungin nggak?
Tadi nenek sudah minta tolong suster untuk menghubungi cucu nenek.
Ya udah, semoga gak ada yang mengkhawatirkan ya, Nek.
Semoga nenek juga cepat sembuh.
Terima kasih ya.
Kalian berdua sudah menolong nenek.
Nek.
Iya, permisi, Nek. Iya, terima kasih. Sama-sama, Nek. Maaf ya, Nek.
Biasa nggak tahu.
Kali saya pacaran sama bentukan kayak botol kecap kayak gitu.
Nenek doakan kalian berjodoh.
Doa nenek pasti segera terkabul.
Soalnya dia ngarep banget nih.
Terus dia juga suka jaim gitu kalau di depan orang.
Ya kalau kayak gitu kita permisiannya, maaf ya ganggu, Nek.
Biasa botol kecap suka ngecap.
Mau kabur ke mana lagi lo?
Anak IPA ini ada kenapa lagi?
Paling malas ladenin mereka e.
Memangnya kenapa kalau Rifki ketemu sama Michelle?
Michelle itu bawa pengaruh buruk sama kamu.
Dan kamu bisa kebawa ikut-ikutan hal yang tidak baik.
Dan jadi banyak masalah nanti sama kamu.
Sejak kapan Papa peduli sama Rifki?
Ki, dari dulu juga papa peduli sama kamu.
Oh, kalau dari dulu papa udah peduli sama Rifki.
Kenapa Papa ngebiarin Rifki harus kehilangan Mama?
Aku ingin sekali memperbaiki hubunganku sama Rifki.
Supaya nggak sedingin ini.
Aku butuh Mila.
Karena dia pasti tahu apa yang harus aku lakukan.
Supaya aku bisa deket lagi sama Rifki.
Jangan nyembunyiin kayak gini.
Ini bukan pertama kali loh.
Cuma perasaan kamu aja kali.
Aku harus bisa menutupi kesedihan aku di depan El.
Karena aku gak pengen El kepikiran.
Dan ikut sedih gara-gara lihat aku kayak gini.
Bu, kok bengong?
Itu ya gara-gara.
Orang yang nagih utang ya?
Tadi ibu habis telepon-teleponan sama temen ibu.
Dia cerita masalah tentang anaknya.
Ibu tuh jadi kepikiran aja sama kamu.
Udah kamu tenang aja, ibu gak kenapa-napa kok.
Ibu tuh senang banget.
Kamu tuh perhatian banget sama ibu.

iya juga sih
Kok gak diangkat?
Nomor gak dikenal.
Paling juga yang telepon.
Nawarin kartu kredit.
Jadi ibu saya Helena.
Aja deh.
Ibu benar kan gak ada yang nyembunyiin sesuatu dari El?
Demi stabilitas negara IPS.
tidak tidak tidak
tidak tidak tidak
Kejar, kejar, kejar, kejar.
Enggak, beneran deh.
Ibu gak mungkin nyembunyiin sesuatu dari kamu kan, El?
Atau yang telepon itu dari.
Atau yang telepon itu.
El cuman inget aja pas di kafe.
Pas El angkat telepon dari HP-nya ibu.
Kamu kalau di.
Itu cuman klien asuransinya ibu.
El, udah deh, kamu tuh tenang aja.
Ibu udah janjikan sama kamu kalau ibu gak akan pernah berhubungan dekat sama laki-laki lain.
Ibu boleh aja kok ngelakuin itu.
Asalkan dia orangnya baik, bertanggung jawab.
Ibu kan berhak bahagia.